Harga cabai di pasar tradisional Kalideres, Jakarta Barat kembali mengalami peningkatan pada Selasa pagi.
Cabai rawit merah dijual dengan harga Rp150.000 per kilogram.
Dari sebelumnya berkisar antara 70 hingga 80 ribu rupiah per kilogramnya.
Melonjaknya harga cabai ini membuat pedagang dan pembeli merada.
Sebelumnya kadang ya 80, kadang ya 70.
Kenapa sih Bu bisa naik seperti
tidak tahu tuhan
Banget.
Seperempatnya 100 ini 25 lebih sekilo.
Ibu dengan harga cabai seperti itu?

Harga segitu keberatan.
Warga berharap kepada pemerintah bisa melakukan tindakan untuk mengendalikan harga cabai.
Kenaikan harga cabai yang melonjak drastis juga membuat pengusaha makanan mengeluh.
Salah satunya pengusaha warung makan Padang di kawasan Tangerang ini.
Ia mengaku harus menambah uang belanja harian.
Jika biasanya sebesar 1,5 juta rupiah, kini menjadi 2 juta rupiah.
Sementara itu, pendapatan dari hasil penjualan pun tidak bertambah karena tak ada kenaikan harga maupun pengurangan bumbu.
Dampaknya sih itu segala mahal semua kan.
Yang dibeli mahal.
Omset kita tetap segitu kan.
Daya beli kita ke pasar tinggi.
Ya itu, Pak.
Pengusaha meminta pemerintah dalam hal ini Kementerian Perdagangan segera merespons kenaikan harga cabai sehingga tidak menyengsarakan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.